Myanmar. Ada sisi menarik tentunya, sisi menarik lain yang menjadi sorotan bagi para pecinta bola di luar sana.
Yaitu adalah kehadiran sosok figur asing yang menjadi magnet tersendiri bagi pesepak bola tanah air.
Laga persahabatan antara tim nasional U22 melawan timnas Myanmar baru saja selesai digelar.
Laga yang disebut menjadi debut era baru sepak bola Indonesia ini mengundang perhatian netizen tanah air.
Tak heran, tagar Timnas Day menjadi trending topik Twitter tanah air lengkap dengan berbagai dukungan netizen.
Di luar hingar-bingar pertandingan, ada sisi menarik lain yang menjadi sorotan para pecinta bola.
Ya, beberapa figur wajah warga asing di tubuh tim nasional tak pelak menjadi fokus dalam laga damai ini.
Seperti Luis Milla yang hadir menggantikan posisi yang sebelumnya dipercayakan kepada Alfred Riedl.
Datang dengan bekal pengalaman sepak bola yang bisa diperhitungkan.
memang diberikan ke pundak pria asal negeri Matador itu.
Tak tanggung-tanggung, kemenangan langsung menjadi target untuk debut awalnya bersama timnas.
Tampil melawan Myanmar dengan formasi 4-3-3, skuad Garuda Muda ditempah lewat tangan dinginnya.
Meski harus akui keunggulan Myanmar, setidaknya skuad hasil asuhannya mampu memberikan perlawanan sepanjang laga persahabatan tadi.
Selain nama Luis Milla, ada nama lain yang cukup menarik perhatian netizen.
Pemain yang baru saja dinaturalisasi yang sebelumnya sempat memperkuat tim muda asal Belanda, Ajax Amsterdam.
Tak hanya karena skill dan pengalamannya di Liga Internasional, Paras Ezra juga menjadi daya tarik para supporter timnas.
Netizen juga banyak yang memuji kecintaan Ezra ke Merah Putih hingga rela pulang ke tanah air demi memperkuat timnas.
Ezra berhasil membela timnas muda saat melawan Myanmar meski tak masuk dalam starting line up.
Memang figur-figur berwajah asing selalu menjadi daya tarik dalam persepak bolaan Indonesia.
Sebut saja Irfan Bachdim saat membela timnas senior di ajang AFF 2010 silam.
Atau bahkan Michael Essien yang hijrah ke Bandung dan langsung menarik perhatian hingga media luar negeri.
Namun bagaimanapun bentuk wajah atau negara asalnya, netizen tentunya berharap kehadiran figur-figur asing ini dapat menjadi suplemen tambahan.
Untuk mengembangkan sepak bola Indonesia.
yang lebih baik.